Nah, selalu akan ada obor dan juga api Lentera Asian Para Games.
Yang sebelumnya berada di kota Mrapen, Jawa Tengah.
Tiba di Kota Ternate, Provinsi Maluku Utara.
Dan setelah disemayamkan selama satu malam, obor diarak keliling kota Ternate.
Obor dan api Asian Para Games 2018 dibawa secara estafet.
Dari Keraton Kesultanan Ternate menuju landmark sebagai panggung Paralimpian.
Dari keraton, obor dibawa oleh atlet bulu tangkis Rizal Ansor.
Selanjutnya obor dioper kepada beberapa orang.
Di antaranya Duta Obor Selvi KDI dan diserahkan ke Menpora Imam Nahrawi.
Ternate dipilih karena banyaknya atlet nasional yang berasal dari Maluku Utara.
Seperti atlet sepak bola Ilhamuddin Armain, Rifai Poci Ahmad, dan Sunan Agung Amarogam.
Karena kita tahu bahwa Ternate salah satu kota.
Yang betul-betul bersejarah.
Dan di sini disebut dengan Kota Para Sultan.
Itu artinya bahwa ada semangat Nusantara di sini.
Semangat untuk kebersamaan dan persatuan nasional.
Yang telah ditorehkan oleh para raja-raja kita, para sultan-sultan kita.
Obor itu kita mulai dari sini.
Pertanda juga kebangkitan olahraga tanah air.
Pertanda juga kita ingin meraih sukses di Asian Para Games.
Sebelumnya, obor dan api lentera Asian Para Games ini disemayamkan di keraton selama satu malam.
Obor Asian Para Games yang saat ini telah berada di kota Ternate.
merupakan yang pertama kali diperlukan oleh asian para games

Saril Abdullah, Maluku Utara.